Setelah bertunangan, Giovanni Jacqueline berencana menggelar pemberkatan dan resepsi pernikahan pada November 2020.
Karena pandemi COVID, ia menjadwal ulang acara tersebut menjadi Juli 2021.
Namun, apa boleh buat?
Pada Juli lalu, angka kasus COVID meningkat dan pemerintah memberlakukan pembatasan kegiatan masyarakat.
Tak ingin keluarga dan para tamu terinfeksi COVID, Giovanni kembali menunda prosesi pernikahannya.
Biaya sewa gedung, dekorasi, dan catering sudah dibayar.
Undangan pun sudah dicetak dan siap disebarkan.
Giovanni juga telah membuat foto prewedding.
Meski sedih dan kecewa, Giovanni memilih menunggu kondisi membaik untuk pemberkatan dan resepsi pernikahan.
Karena aku nggak mau kayak terjadi sesuatu yang tidak diinginkan gitu.
Contohnya misalkan setelah habis aku pesta, ternyata mungkin aku sendiri yang kena atau mungkin orang tua aku yang kena kayak gitu kan.
Kayak menurut aku juga.
kayak kasihan juga gitu loh, buat apa kita harus kayak mementingkan keegoisan kita sendiri, tapi kita nggak melalaikan kesehatan gitu loh.
Menurut aku sih itu.
Yang kedua, aku juga mentingin tamu-tamu aku yang datang.
Jadi aku nggak mau kalau misalkan mereka nih ceritanya mereka datang, terus habis itu mereka kan berkumpul dengan tamu-tamu yang lain.
Ternyata tahu-tahu ada satu yang mungkin carrier dan akhirnya ketularan sama yang lain.
Berdasarkan data Dinas Kependudukan dan Pencatatan Sipil Surabaya,
Dari 167 permohonan pernikahan non-muslim pada Juli 2021, 15 di antaranya menunda acara sampai waktu yang belum ditentukan.
Sementara berdasarkan data kantor wilayah Kementerian Agama Jawa Timur,
Terdapat 1.810 pernikahan muslim yang dibatalkan antara 3 sampai 25 Juli.
Karena dia terpapar COVID.
Ya, tentunya karena ini adalah terpapar COVID-19, karena di situ harus ada persyaratannya negatif.
Jangan sampai positif, maka dari itu adalah persyaratan yang harus kita berikan kepada mereka dan harus ditepati.
Dan alhamdulillah ini ditepati semua calon catin-catin semuanya, calon pengantin semuanya.
Sehingga didapatkan ada 1.810.
Peristiwa nikah batal. Itu yang pertama karena COVID-19.
Yang dua adalah karena mereka ingin ada sebuah, karena momen pernikahan itu sekali dalam sehidup.
Maka dia ingin akan ada sebuah pernikahan agak dibesarkan, agak diramaikan.
Selama PPKM, selain wajib menunjukkan hasil tes negatif COVID-19, jumlah orang yang menghadiri akad nikah pun dibatasi.
Untuk akad nikah yang diadakan di kantor urusan agama atau di rumah, jumlah yang hadir dibatasi 6 orang termasuk kedua mempelai.
Sementara jumlah orang yang hadir pada akad nikah yang diselenggarakan di gedung atau hotel dibatasi tidak lebih dari 30 orang atau 20% kapasitas tempat.